Nah, gorden itu dari

Rumah dinas itu belum pernah diganti.
Jadi gorden itu.
Ada yang masih ada, ada yang tidak ada.
Anggaran yang tidak mencukupi.
Kemarin-kemarin itu sehingga kemudian.
Lelang yang terbuka itu pun dengan.
Atas usulan Sekretariat Jenderal.
DPR yang menerima keluhan.
Anggota bukan cuma periode ini, tapi dari
Yang lalu demikian. Yang pertama,
Ini diusulkan oleh.
Kesekjenan, tapi sudah lama.
Ini jalan di DPR ini.
Tapi kemudian akhirnya.
Diputuskan harus diaspal.
Secara keseluruhan. Karena nanti.
Pada bulan Juli ada delegasi.
Sekitar 38 atau 40.
Negara yang akan datang ke DPR.
Tentunya kita tidak ingin.
Kesan terhadap parlemen kita.
Ini juga kurang baik.